Seorang terduga teroris bernama Sunardi yang berprofesi sebagai dokter.
Tewas tertembak saat akan ditangkap Densus 88 anti teror Mabes Polri.
Penangkapan dilakukan di Kecamatan Bendosari, Sukoharjo, Jawa Tengah.
Menurut Kabid Humas Polda Jateng, Kombes Iqbal Al-Kudusi,
Sebagaimana dikutip Detik Jateng, penangkapan dilakukan Densus 88 pada Rabu malam.
Kejar-kejaran mobil sempat terjadi saat Densus 88 anti teror hendak menangkap Sunardi.
Menurut Iqbal, Sunardi sempat melawan dan menabrak mobil Densus 88 kemudian menabrak tembok.
Pemilik rumah Dwi Puji mengatakan peristiwa itu terjadi saat dirinya pulang kerja bersama suami.
Sekitar pukul 21 waktu Indonesia Barat.
Saat itu di depan rumahnya sudah terlihat banyak orang.
Tahu-tahu di sini sudah ada mobil menghantam tembok, tapi kejadian yang seperti apa saya kurang tahu. Tapi saya pulang terus masuk ke sini, itu mobilnya sudah ringsek di situ, terus tahu-tahu sudah pergi.
Sunardi berprofesi sebagai dokter dan tercatat sebagai anggota Ikatan Dokter Indonesia Sukoharjo.
Karopenmas Mabes Polri Ahmad Ramadan kepada cnnindonesia.com mengatakan,
Sunardi merupakan salah satu pimpinan dari kelompok Jamaah Islamiyah.
Menurut Ahmad, Sunardi juga aktif di Lembaga Kemanusiaan Hilal Ahmar Society Indonesia, HASI.
Menurut polisi, Hasi masuk daftar hitam yang diduga.
Organisasi teroris.
Namun hingga saat ini belum ada konfirmasi dari pihak lain.
Terkait keterlibatan Sunardi dalam jaringan teroris tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.